Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang. Meeting. Enaknya sih sebenarnya aku rangkum.
Kisi kisi pemikiran.
Ini saya ingin menanyakan soal ini.
Diagram ini karena saya rasa penjelasannya kurang deh.
Oh ya, ini grafik penjualan Maharatu di tahun lalu, Bu.
Jadi di sini tertera.
Memang ada penurunan di pertengahan tahun, Bu.
Tapi setelah itu ada peningkatan meskipun tidak signifikan.
Makanya kita butuh gebrakan baru, Bu.
Oh iya, terima kasih penjelasannya.
Jadi materi ini yang akan kita bahas di meeting nanti, Bu.
Emang besok meetingnya jam berapa ya?
Jam 9 pagi nanti saya jemput ibu.
Oh, kalau itu nanti.
Biar saya yang minta Kiki buat siapkan.
Ibu tinggal siapkan diri aja.
Terima kasih banyak ya, Pak Randy ya.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Salam untuk Pak Al.
Banget, Mas.
Mumpung Mas Al masih tidur.
Mendingan aku pelajarin deh materi buat besok meeting.
Enaknya sih sebenarnya aku rangkum kali ya.
Jadi besok pas meeting aku bisa sampaikan kisi kisi pemikiran aku.
Kayak kalau aku lagi ngajar.
Baterainya habis lagi.
No, selamat ulang tahun ya.
Terima kasih banyak.
Selamat ulang tahun ya, No.
Iya pak, makasih.
Aduh, udah dipesenin duluan nih kayaknya.
Ya, kenapa Mas? Kenapa? Saya.
Bentar ya Mas, aku buka puasa dulu ya.
Pas. Kita buka puasa ya.
Kita batalin langsung ya.
Amin. Selamat buka puasa.
Alhamdulillah udah selesai, Mas.
Nanti aku makan buah aja.
Oh ya, tadi Randy datang ke sini bawain buah buat kamu.
Sekalian juga nganterin itu materi buat meeting.
Oh ya Mas, aku boleh minjem laptop kamu nggak?
Aku mau ngerangkum buat materi besok soalnya.
Aku butuh banget soalnya.
Itu udah aku cas.
Ini mau aku hidupin.
Terakhir kan.

Bukan.

udah kuntuk mukanya juga
jangan mengajar arduino
anging lihat bete venus

Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai kalian.
Al, Mas. Din, gue udah bawa makanan. Ya ampun, terima kasih banyak loh. Ya, santai aja.
Udah gak apa-apa. Kalau gitu aku mau beli minuman dulu.
Ya. Mas, bentar ya.
Aku temenin Andin ya.
Lo. Lo.